Sehingga dapat kembali digunakan warga.
Malah di kampung-kampung saya semuanya pada minum.
Makanya tadi saya katakan hati-hati menilai aset sekian harganya sekian.
Tingkat obesitas yang lebih tinggi ditemukan di wilayah pedesaan dan regional.